Informasi lain, Presiden Jokowi menanggapi bergabungnya pakar hukum tata negara Yusril Ihza Mahendra.
Menjadi pengacara pasangan Jokowi Ma'ruf Amin pada Pilpres 2019.
Presiden menilai Yusril yang juga Ketua Umum Partai Bulan Bintang itu adalah sosok yang kompeten dan mampu bekerja secara profesional.
Hal ini dikatakan Presiden di sela-sela menjajal kereta MRT di depo MRT Lebak Bulus, Jakarta.
Ya, kita yang meminta, Pak Erick yang meminta.
Alasannya menunjuk Pak Yusril, Pak. Menunjuk Pak Yusril, Pak.
Ya, kita akan tahu profesionalitas dari Pak Yusril Ihza Mahendra.
Pak, soal pertumbuhan ekonomi Pak yang kemarin dirilis oleh BPS Pak.
Pak Yusril kan selama ini kerap mengkritik dan berseberangan dengan Bapak.
Pak Yusril kan selama ini lebih.
Berseberangan dengan Bapak.
Enggak pernah, beliau itu di mana-mana profesional.